Anda yang bekerja lebih dari 8 jam, ternyata ini berbahaya bagi kesehatan.
Koresponden Kesehatan Arman Helmi mengajak Anda menyimak resiko apa saja yang dapat ditimbulkan.
Akibat bekerja tanpa ada gerakan dinamis bersama dokter spesialis kedokteran olahraga berikut ini.
Bekerja di kantor dalam keadaan duduk, apalagi sampai berjam-jam lamanya sering membuat tubuh lelah dan pegal.
Tak bisa dipungkiri bagi para pekerja kantor, bekerja dalam keadaan duduk merupakan keharusan.
Anda lebih banyak bekerja berdiri apa duduk di kantor?
Nah, kenapa Pak lebih banyak duduk?
Karena emang saya tipe suka pekerja yang sering, maksudnya nggak suka lapangan gitu.
Ya memang kerjanya di depan komputer sih, jadi lebih banyak duduk.
Nah, kalau lebih banyak duduk, Mbak suka melakukan olahraga ringan di kantor misalnya?
Nggak sih, paling seringnya jalan kaki kayak gini. Misalkan mau mencapai halte jalan dulu ya kan, lebih sering jalan sih.
Saya mungkin kalau kerja sih banyak duduk, cuman kalau udah sekian lama duduk.
kadang saya sembunyi
Bawa jalan nih biar nggak pegel.
Lantas, apakah terlalu lama duduk itu berbahaya?
Ya, bagi para pekerja ataupun juga karyawan yang bekerja selalu di balik meja tanpa ada aktivitas lain yang menyertai pekerjaannya.
Mungkin bisa berakibat banyak hal yang negatif bagi kesehatan tubuh. Nah,
Untuk menanyakan hal ini, sudah ada bersama saya dokter spesialis kedokteran olahraga.
Sahabat saya Dr. Sofia.
Banyak kan karyawan yang bekerja. Mm-mm.
Di office hour dari jam 8 pagi mungkin sampai jam 5 sore yang seharian mereka dituntut harus duduk di belakang meja.
Nah, ini sebenarnya sehat nggak sih?
Nah, itu pertanyaan penting.
Karena berdasarkan data dari WHO, penyebab keempat terbesar angka kematian di dunia itu physical inactivity atau kurang bergerak.
Nah, jadi sebenarnya kalau kita terlalu lama duduk dan terlalu banyak duduk memang tidak baik.
Karena resiko kesehatan.
Atau resiko terkena penyakit-penyakit ini meningkat.
Sofia menambahkan apabila memang pekerjaan yang dilakukan harus dalam keadaan duduk lama,
Maka dianjurkan agar pekerja mengambil jeda waktu antara 5 hingga 10 menit untuk melakukan gerakan dinamis.
Seperti berjalan, naik dan turun tangga atau melakukan stretching sederhana.
Dokter spesialis kedokteran olahraga ini juga mengatakan duduk lama lebih dari 8 jam bisa menimbulkan resiko.
Penyakit jantung.
dan penyakit metabolik seperti diabetes mellitus.
Arman Helmi, Jakarta.